Desa wisata Kampung Majapahit Bejijong.
Akan membawa wisatawan merasakan kehidupan masa lampau khas Kerajaan Majapahit.
Lokasinya hanya sekitar 30 menit dari pusat kota Mojokerto.
Desa ini menyediakan beberapa penginapan unik dengan arsitektur khas Majapahit.
Harga per malam cukup terjangkau.
Mulai dari 150 hingga 300 ribuan rupiah.
Pengalaman hidup sebagai bangsawan Majapahit semakin lengkap.
Karena tersedia makanan khasnya, yaitu ungkep mojo.
Sama seperti dulu, cara makannya juga harus langsung dari wadah.
Pengalaman yang juga seru ada pada situs-situs Majapahit.
Ada Candi Brahu yang diperkirakan dibangun pada abad ke-15.
Serta situs Siti Inggil yang dipercaya warga desa.
Sebagai makam pendiri Majapahit.
Yang harus dijelajahi di Desa Bejijong adalah patung raksasa Buddha tidur di Komplek Mahavihara.
Dari balai desa, lokasi patung bisa dijangkau dengan naik ojek motor seharga Rp10.000.
Bagi Anda yang ingin membawa oleh-oleh,
Desa ini juga memiliki batik asli Bejijong dengan ornamen-ornamen khas Majapahit.
Dengan nama Batik Parangmojo.
Batik ini dibuat dengan tulis dengan peralatan tradisional.

Hampir seluruh daerah di Indonesia memiliki ciri khas batik masing-masing.
Termasuk di Madura, Kabupaten Pamekasan misalnya.
Selain terkenal dengan budaya karapan sapinya,
Juga ada batik tulis, bahkan sepatu batik.
Oleh karena itu, pemerintah melalui Kemenparekraf akan membawa batik Pamekasan ke ajang.
G20. Kita harapkan akan menampung karya-karya terbaik dari produk-produk ekonomi kreatif di Indonesia.
Rencananya akan diselenggarakan juga sejalan dengan persiapan menuju G20. Kita sudah.
Batik hasil produksi masyarakat Pamekasan dipamerkan di Pendopo Bupati Pamekasan Selasa sore.
Melalui workshop ini diharapkan mendorong pelaku ekraf Kabupaten Pamekasan.
Untuk lebih giat melakukan ekspansi pasar melalui media digital.
Tim Liputan CNN Indonesia.